Kenapa, Be?
Ini nih, pale gue nih suka sakit sebelah.
Ada obatnya kagak?
Ada, pentogin ke dinding.
Kepala gue lagi puyeng nih, jangan bercanda lo.
Iya ada, itu namanya migrain, pusing sebelah.
Gue sakit kepala, bukannya keren.
Migren, itu namanya istilahnya migren, Be. Migren.
Biasa aja apa sih ngomong sakit kepala sebelah gitu.
Oh, diganti-ganti.
Yang mana ya?
Apa kamu masih marah sama aku karena masalah Rumana?
Kalau memang aku sama Rum.
Ditakdirkan untuk tidak bersama.
Kami harus hidup sendiri-sendiri.
Aku akan terima, Ren.
Tapi sampai kapan pun.
Perasaanku tidak akan berubah.
Aku akan tetap peduli dengan
Begitu besar perasaan cinta kamu terhadap Rumana.
Udah gak kehitung, Re.
Bagiku dia segalanya.
Jadi seperti ini sosok Robi yang sesungguhnya.
Sekali dia sudah mencintai seseorang.
Dia akan tetap selalu mencintainya.
Laki-laki seperti ini memang layak aku perjuangkan.
Sungguh beruntung Rumana.
Dan dia pasti akan menjadi wanita yang sangat bahagia bersama Roman.
Jadi Haji Muhyiddin sama Haji Maimunah udah boleh keluar dari rumah sakit.
Ya gitu deh.
Noh, baru pada nyampe rumahnya.
Syukur deh.
Mudah-mudahan penyakitnya juga ikut kabur.
Jangan penyakitnya aja yang kabur.
Lu kalau ngomong jangan sembarangan begitu dong.
Hamilnya udah berapa bulan?
Kok masih rata aja?
Ya namanya juga baru 2 bulan.
Kan belum kelihatan juga.
Ya kan?
Iya sih, kata dokter memang begitu.
Mesti sering dicek.
Di dokter kandungan diperiksa.
Siapa tahu tuh bayi dalam perutnya kagak berkembang.
Untuk bayi siapa tahu jadinya kagak gede-gede.
Alias mati dalam perut gitu.
Aduh, lu kalau ngomong tuh jangan sembarangan aja.
Ih, emak, Atika tuh bicara seperti apa adanya.
Iya, kenyataan, Mak.
Soalnya dulu temannya Atika juga kayak gitu.
Bayinya mati dalam perut, kagak berkembang.
kemaren baru aja di presidennya
Kemarin baru aja diperiksa dokter.
Oh, gitu ya.
Syukur deh kalau gitu.
Mudah-mudahan sehat and lancar ya.
Ampe persalinan, ampe melahirkan.
Ya emang kudu begitu.
Malah kata agama kita sih.
Mesti baca surah Yusuf.
Oh, gitu ya.
Eh, tapi Mak.
Tante Ropan umurnya udah tua.
Ntar kuat kagak tuh ngedennya.
Atika aja ini dulu waktu ngelahirin si Daos.
Masya Allah, sakitnya minta ampun.
Walaupun Atika saat itu masih muda.
Tetep aja kagak kuat.
Itu namanya ngeden, sakit.
Apalagi ntar Tante Ro.
Bisa-bisa mati di tengah jalan pas napas.
Ngedennya. Ih.
Jangan asal nyeplok aja begitu sih.
Udah deh, Ro.
Lu jangan takut deh sama dia deh.
Kan emak juga dulu bilang.
Kalau si Atika ini lahirnya itu di kamar mandi.
Mulutnya tuh kayak keran.
Kayak keran air gitu.
Kalau nggak ditutup tuh udah nyerocos terus.
Gimana sih lu? Kagak ada Maimunah.
Lu jadi mulutnya kayak cabai rawit begitu.
Udah mpok, mpok samanya aja.
Bawa bawa nama orang dimarahin ntar jadi fitnah.
Si Tika.
Gue jadi bawa-bawa deh tuh.
Kok jadi Atika sih yang kena semprot?
Udah ah, Tika pulang aja.
Lan, tadi gue cuman kepleset doang.
Bawa-bawa namanya si Maimunah tuh.
Gak baik, Pok, nyalahin orang.
Maksud lu siapa?
Itu mau nyalahin Atika.
Ini nih, pale gue nih suka sakit sebelah.
Ada obatnya kagak?
Ada pentogin ke dinding.
Pala gue lagi puyeng nih, jangan bercanda lo.
Iya ada, itu namanya migrain.
Gue sakit kepala, bukannya keren.
Migren, itu namanya istilahnya migren, Be.
Biasa aja apa sih ngomong sakit kepala sebelah gitu.
Nih, obat kuat.
Bismillah jangan lupa, Be.
Kamu buat cuci muka ya di
Kagak aja, Bi.
Babe, kebetulan ketemu di sini, Be.
Tadi ayah mau ke rumah, ada yang perlu dibicarain sama Babe.
Jadi baik lagi nih kepala.
Nggak enak ini. Ada apa ya?
Ini be masalah tetangga aye, Bang Kadrun.
Selalu aja buat keributan, Be.
Ayah udah bicara sama dia, tapi kelihatannya orangnya kagak bisa diajak omong.
Ya, mungkin orang baru kali.
Nanti juga dia biasa aja ya.
Nyetel dangdutan dari pagi sampai malam.
Mana keras lagi, Be.
Belum lagi kalau berantem laki bini be.
Allah, apa juga dibantingin, Be.
Hati sampai kagak enak ngeliatnya, ngedengernya.
Aduh, puyeng lagi dia gua.
Yaudah deh, gue balik dulu ya.
Bener kagak bawa duit. Besok aja besok.
Oh, nitip obat juga ya?
Ada apaan tuh, Ron?
Tahu, Mak.
Kayaknya ada masalah.
Lu malah makan aja lu.
Udah jangan bantuin lo.
Jangan lanjut, lu naik aja sana belajar ya.
Banting barang segala.
Saya kira masalah bayar kontrakan.
Alhamdulillah, Bu, aja.
Sebenarnya ayah mau cerita tapi nggak enak ngomongin orang.
Tapi bagaimana ya?
Masalahnya Bang Kardun.
Ayah nggak tahan sama kelakuannya.
Tetangga sama orang yang ribut melulu.
Kan berisik mana enak hidup begitu.
Saban hari nyetel dangdutan terus.
Aye sama Farid udah coba untuk
Ngingetin tapi tetep aja kagak digubris, Mak.
Kok bisa gitu ya, Umi?
Jabang bayi lu jangan sampai ketularan kayak begitu.
Iya.
Udah gini aja.
Biar nanti emak yang ngomong ya sama si dia tuh, Kardun ya.
Kasih tahu.
Mau kasih tahu jangan ribut.
Jangan berisik tau gak?
Kalau gitu tuh nggak baik bertetangga seperti gitu.
Terima kasih banyak ya, Mak.
Ya udah, kebetulan lu ada di sini ya.
Kita nih mau nengokin Muhyiddin ke rumahnya.
Kan dia tuh udah keluar dari rumah sakit.
Iya boleh, Mak.
Tapi ayah ke rumah dulu ya.
Ada yang mau diambil?
Wah, nggak usah emak deh yang bilangin.
Sulam aja sama Cing Nelan yang ke sana.
Buat nyelesain masalah Umi Maryam nih.
Iya, kasihan tuh.
Bantuin deh dia.
Ustadz Zakarianya nggak di sini.
Itu anaknya ngomong juga dicuekin.
Yaudah, Cing. Yaudah.
Bawa ke rumahnya ini, Kardun.
Ji, Mang Ojo boleh ikut kan?
Udah sekalian ya.
Apa urusannya sama lo?
Ini rumah-rumah gue.
Gua mau dangdutan kek, gua mau bikin layar tancep kek.